Hidup aku, Nis. Aku ikhlas semua yang sudah Mas Bayu lakukan. Dan Mas Bayu udah gak ada sekarang.
Udah gak ada baiknya kita menghakimi dia.
Kamu itu terlalu baik atau terlalu bodoh sih, Dewi?
Terus untuk apa kamu ngerawat anak dari hasil pengkhianatan suami kamu?
Dan untuk apa kamu?
Tumben ke kantor.
Loh, ada apa-ada apa gimana sih?
Justru kamu yang ada apa?
Handphone aku kamu bawa, terus handphone kamu kamu taruh di kamar.
Ya ampun.
Aku jalan dulu.
Ini bau apa sih, Mas?
Gak enak banget baunya, kayak bau kecoa.
Ini ada-ada aja sih, masa ada kecoa di sini?
Mas, ini aku cium loh bau kecoa.
Ya, nanti aku suruh orangnya bersihin lagi.
Sama cari tuh kecoa.
Sebenarnya kamu ini takut karena cinta sama dia atau emang kamu takut kehilangan duitnya dia sih?
Kamu tuh yang lebih gila.
Pokoknya kamu lupain lah cari kerjaan di sini.
Kamu lihat sendiri kan reaksinya Nisa kayak gimana?
Satu lagi aku minta sama kamu.
Jangan pernah datang lagi ke sini atau ke rumah.
Nisa, terima kasih kamu udah datang.
Kita langsung temuin Dokter Fahri.
Dok, ini Nisa, tantenya Abi yang siap untuk mendonorkan.
Bu Nisa, kebetulan sekali ini ada formulir untuk diisi.
Namanya.
Alamatnya semua udah lengkap.
Ini formulir untuk donor sumsum tulang belakang.
Nanti tolong juga dibaca.
Di sini syarat-syarat donor sumsum tulang belakang.
Dan di sini tanda tangan.
Halaman yang ketiga ya.
Kamu dilihatin dulu ya.
Terpaksa deh aku ngelakuin ini.
Daripada nanti Dewi malah nemuin Mama.
Nis, Abi pasti sangat berterima kasih sekali sama kamu.
Melepaskan kau pergi.
Pak Bobi udah berangkat ya?
Bu Nisa juga udah berangkat, Bu, setelah Pak Bobi.
Kan dia tahu kalau saya hari ini harus periksa ke dokter.
Kamu lihat sendiri kan?
Sejak Pak Bayu nggak ada lagi yang peduli sama saya.
Suruh cepet ya.
Anak ini kok gak ada miripnya sama Mas Bayu.
Mungkin mirip ibunya.
Kamu ini istri macam apa sih, Dewi?
Masa suamimu punya anak dari wanita lain?
Kamu sampai nggak tahu.
Kalau sampai mama tahu.
Anak emas kesayangannya.
Tidak sesempurna seperti apa yang dia lihat.
Ternyata punya anak dari perempuan lain.
Aku udah mengikhlaskan semua yang terjadi dalam hidup aku, Nis.
Aku ikhlas semua yang sudah Mas Bayu lakukan.
Dan Mas Bayu udah gak ada sekarang.
Udah gak ada baiknya kita menghakimi dia.
Kamu itu terlalu baik atau terlalu bodoh sih, Dewi?
Terus untuk apa?
Kamu ngerawat anak dari hasil pengkhianatan suami kamu.
Dan untuk apa kamu capek-capek cari pendonor buat dia?
Sedangkan dia bukan anak kamu.
Karena anak ini gak berdosa.
Anak ini gak salah apa-apa.
Dia berhak mendapatkan yang terbaik.
Dia berhak ini semua.
Aku menolong dia dengan tulus.
Atas dasar kemanusiaan dan hati nurani.
Anak ini keponakan kamu.
Apa kamu gak bisa merasakan sesuatu di hati kamu?
Begitu kamu melihat anak ini?
aku mau mencoba

Ponakan aku.
Cuma aku gak tega sama kamu.
Kita sesama perempuan.
Dan sampai sekarang.
Aku gak nyangka kenapa kakak aku setega itu sama kamu.
Coba suamiku yang kayak gitu.
Entah apa yang harus aku lakukan.
Untuk menghukum dia.
Aku
aku mau mencoba
Aku
Udah semua ya?
Aku udah nepatin janji aku.
Untuk membiayai semua biaya rumah sakit anak itu.
Terima kasih kamu udah mau membantu.
Aku nggak tahu aku harus apa kalau nggak ada kamu. Oh iya, jadwal.
Tes donornya kapan ya?
Soalnya aku sibuk.
Oh ya, biar aku tanya sekarang juga sama dokter Fahri.
Kamu lupa sama aku?
Temen sekolahnya Bayu.
Astagfirullah, saya lupa, beneran maaf saya lupa.
Dimaklumi, soalnya kan kita cuma ketemu sekali.
Waktu pernikahan kamu sama Bayu.
Turut berduka cita soal Bayu ya.
Aku juga sudah mendengarnya.
Aku baru pulang dari Amerika.
Dan kemarin juga sempat.
Sempat ziarah ke makamnya Bayu.
Kebetulan sekali kita ketemu di sini dan.
Tadi kebetulan aku lihat kamu.
Jadi ya aku langsung ingat.
Maaf John, saya ada urusan penting.
Ada untungnya juga nih.
Gue dari tadi pagi sudah mengintai Dewi di sini.
Nisa pasti kasih bonus besar sama gue.
Udah menyelamatin dia.
Cegah Dewi bertemu sama mamanya.
Kalau mau ke sini.
Mama justru heran sama kamu.
Rumah sakit nggak ajak mama.
Kalau hari ini tuh jadwal mama periksa ke dokter?
Kalau bukan untuk anterin mama.
Ngapain juga kamu ke rumah saya?
Ya, aku ke sini karena mau cek bagian keuangan masalah dana, Ma.
Maaf ya kalau aku sibuk banget.
Sampai aku lupa jadwal mama hari ini.
Sok sibuk aja sih kamu.
Sampai lupa kan.
sampai jumpa lagi